Aku yang mati.
Kok aku ditonjok sih, Cecil?
Malah nembak beneran.
Berhasil.
Jenius gue nemuin buku ini, ya kan?
Gue bisa gak ya?
Lo mau nyuruh ngapain sih?
Jangan disuruh bunuh diri loh.
Mundur terus, terus, terus.
Ikutin kemauan Bang Kodi.
Ariel, tangkap tulang ini seperti anjing.
Asik banget ya.
Si Ariel bakalan nurut.
Ariel. Enak. Gue lapar nih. Bikin mie dong.
hai rem jahil ya
Gue pegel banget nih. Kita berdua kecapean main game.
Kita main lagi ya.
Mainnya jangan sendirian dong, kasihan adiknya.
Udah idiot tambah bego.
Cecil, tuh, tuh, tuh.
Beneran dihipnotis ini mah.
Lo tuh suka sama dia. Mendingan sekarang lo samperin dia.
Udah gitu lo tembak.
Tembak. Iya, tembak.
Tembak. Lo samperin.
Terus lo tembak.
Tembak. Gue kejar Cecil dulu ya.
Aku mau nembak kamu.
Berhasil nembak kamu.
Kok aku yang mati?
Ariel. Heh, lu ngapain sih tadi malah nembak beneran si Cecil pakai pistol air?
Katanya lo, gue disuruh nembak Cecilia, gue tembak dong.
Malah gue ditonjok.
Elah Ariel, maksud gua tuh nembak.
Bukan berarti lo tembak pakai pistol air trot begitu.
Tapi lo tembak tuh lo bilang sama Cecil kalau lo tuh suka sama dia.
Bego ya berarti ya? Bego banget.
Jadi gue harus bilangnya gimana? Gue suka sama lo, Cecil. Iya. Yang manis ya. Iya. Cecil.
Gue suka sama lo. Nah, kayak gitu, tapi pakai perasaan, ya. Ah, gampang. Itu mah gue bisa. Makasih ya. Ya. Pasti gue berhasil. Terima
Kawan, hah, lu baik semuanya. Sini sini ah. Cecil. Pergi. Oke.
Ngapain lagi lo ke sini?
Mau nyiram gue lagi?
Cecil, aku suka kamu.
Aku suka kamu, Cecil.
Akhirnya setelah berbulan-bulan nunggu.
Ariel bilang suka juga sama gue.
Nanti kalau ada cewek cantik yang lewat kayak gitu tuh, lo cium lagi.
Cium cewek cantik.
Iya, kayak gitu tuh, lihat nggak? Tuh, tuh.
Kurang ajar lo ya.
Lo jangan pura-pura bego deh.
Jangan-jangan kalau nanti gue suruh jedotin kepala ke pohon, lo jedotin lagi.
bu bunuh bunuh itu
Biarin aja Bang Anto kayak gini.
Aku punya boneka.
Kalau misalnya mantra hipnotis itu bertahan lama ya?
Mantra hipnotis itu bisa hilang asal ada kata kuncinya.
Apa kata kuncinya? Kasih tau dong.
Nggak ada kok, Di.
Hilang. Eh, lu jangan main dong.
Ih, kira-kira apa dong?
Itu temen gue.
Simsalabim bae.
Itu mantra ajaib gue.
Gagal menunggu di.
Cari lagi, cari terus, cari.
Gue gak mau tau. Cari lagi bias, cari lagi.

Sakit. Nggak.

Halaman ini.
bang arief emang curun
kurang ajar mereka ngerjain gue pake buku hipnotis kayak begitu
Kurang ajar mereka ngerjain gue pakai buku hipnotis kayak begitu.
Nggak ada, ini mantra-mantra.
Kenapa jadi gue minta maaf ya?
Sementara waktu kan belum ketemu tuh ya.
Udah deh, biarin aja gak apa-apa.
Udah kita lupain aja.
tunggu satu arief kita kerjain dulu kali ya

Namanya juga gak ketemu ya bukan salah kita dong kalau mantranya gak ketemu, ya kan?
Udah biarin aja deh. Ya.
Ntar juga dia lupa sendiri, ya.
Iya juga ya, Ariel doang nggak bener.
Seru apa ya?
seru apa ini
seru apa ini
seru apa ini
seru apa ini
seru apa ini
Besok tuh ada pengambilan raport.
Dan kami sangat mengharapkan.
Kehadiran Bapak Ibu siswa tanpa perwakilan.
Dan tepat waktu.
Berarti yang ambil raport itu mesti orang tuanya Shaina.

Ya pinter lah Mama.
Lawang nurun dari bapaknya ya kan.
Ih, si mama.
Kok ada di sini?
Heh, kita ini.

Kita ke sini mau gantiin dia buat ikut perlombaan.
jangan lupa like share dan subscribe ya
jangan lupa like share dan subscribe ya